Mungkin masih Anda ingat beberapa tahun yang lalu ada sosok Dian Sastro dan juga Nicholas Saputra bersama keluarganya.
Yang ada di belakang ini, hari ini film bertema percintaan yang paling dinanti di Indonesia.
Ada Apa Dengan Cinta 2 sudah bisa ditonton di sejumlah bioskop di tanah air.
Namun ternyata film Ada Apa Dengan Cinta ini sangat direspon dengan baik di negeri tetangga, yaitu Malaysia.
Ada tagar AADC2, netizen Malaysia dihebohkan oleh gala premier.
Ada Apa Dengan Cinta 2 yang digelar di Kuala Lumpur, Malaysia.
Dan kehadiran Geng Cinta beserta sutradara, produser, dan pengisi soundtrack di Kuala Lumpur, Malaysia.
Disambut antusias pecinta film negeri jiran itu.
Setelah gala premier digelar di Yogyakarta beberapa waktu lalu.
Pemutaran perdana film Ada Apa Dengan Cinta 2 dilakukan di Malaysia dan Brunei Darussalam.
Jadwal tayang pun ditetapkan serentak pada 28 April.
Ada Apa Dengan Cinta 2 akan tayang di 183 layar Indonesia, 59 layar Malaysia, dan 4 layar di